Calon Panglima TNI Jenderal TNI Andika Perkasa.
Sabtu pagi menjalani proses uji kepatutan dan kelayakan.
Atau fit and proper test bersama Komisi 1 DPR.
Pihak Komisi 1 menyatakan Andika Perkasa dijadwalkan.
Mengikuti proses uji kepatutan dan kelayakan.
Setelah sebelumnya verifikasi berkas atau dokumen.
Dari calon Panglima TNI dinyatakan lengkap.
Datang ke gedung parlemen DPR MPR.
Calon Panglima TNI Jenderal TNI Andika Perkasa.
Memenuhi panggilan untuk mengikuti proses uji kepatutan.
Dan kelayakan bersama Komisi 1.
Pihak Komisi 1 menyebut dalam proses uji kepatutan dan kelayakan,
Akan dimulai dengan agenda rapat dengar pendapat umum.
Atau RDPU pada Jumat pada jam 10 pagi.
Dalam proses uji kepatutan dan kelayakan.
Penyampaian visi misi dilakukan terbuka.
Namun proses pendalam tanya jawab.
Antara fraksi-fraksi dan calon.
Panglima TNI dilakukan tertutup.
Acara uji kepatutan dan kelayakan.
Diagendakan berakhir pada Sabtu siang.
Setelah proses uji kepatutan dan kelayakan selesai,
Komisi 1 DPR akan berkunjung ke kediaman.
Jenderal TNI Andika Perkasa.
Untuk proses verifikasi faktual.
Pada hari Minggu 7 November.
Verifikasi faktual ke kediaman Andika Perkasa.
Dilakukan untuk memastikan data.
Yang tertulis dalam berkas.
yang diterima oleh Komisi 1.